Pagi ini kita awali dari Presiden Joko Widodo yang ikut makan siang bersama dengan ratusan pekerja pabrik sepeda motor di Pulo Gadung, Jakarta Timur, Senin kemarin.
Presiden yang datang di pabrik saat jam makan siang langsung menuju ke kantin pabrik untuk memilih sendiri menu makan siangnya.
Jokowi kemudian menuju meja makan untuk menyantap makan siangnya berbarengan dengan seluruh karyawan dan pekerja pabrik.
Di meja yang sama, Jokowi juga ditemani Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan serta sejumlah menteri.
Usai makan siang, Jokowi melihat proses produksi di pabrik sepeda motor tersebut.
Di sini, Jokowi sempat mencoba menaiki salah satu motor yang telah diproduksi.
Jokowi berharap industri otomotif terus berkembang sehingga mampu meningkatkan kuantitas ekspor Indonesia.
Selain berkunjung ke pabrik sepeda motor, Jokowi yang ditemani Anies Baswedan juga menghadiri sejumlah acara bersama.
Di antaranya sosialisasi PKH serta pembagian sertifikat tanah di Cakung.
Mereka bahkan sempat semobil bersama.